Ini juga ada satu hal yang nampaknya seperti mimpi, utamanya untuk bintang timnas.
Sadil yang saat ini juga nampaknya setelah mendekam di penjara Mapolres Lamongan, Jawa Timur.
Laporan dugaan penganiayaan yang menjerat bintang timnas Saddil Ramdani dicabut oleh korban dan juga keluarga.
Nah, meski demikian, gelar perkara dan status tersangka tetap dijalani Sadil.
Tidak hanya itu, karena terlambat hadir saat latihan, Saddil dicoret dari daftar pemain timnas Piala AFF 2019.
Pemain sayap tim nasional Indonesia Saddil Ramdani boleh sedikit bernafas lega.
Setelah mendekam 5 hari di penjara Markas Polres Lamongan, Jawa Timur dan melakukan mediasi,
Laporan kasus dugaan penganiayaan terhadap mantan kekasihnya dicabut oleh korban dan keluarga.
Sebelumnya Saddil Ramdani harus berurusan dengan pihak kepolisian.
Karena dijerat dengan pasal 351 ayat 1, junto pasal 352 KUHP tentang penganiayaan dengan ancaman hukuman 2 tahun 5 bulan kurungan penjara.
Dugaan penganiayaan terjadi Rabu malam di belakang Mes Persela Lamongan.
Korban datang mendobrak kamar Sadil, lalu keduanya terlibat cekcok dan berebut telepon genggam.
Hingga akhirnya terjadi pencakaran di wajah korban.
Sadil mengaku sudah putus dengan korban sekitar 6 bulan lalu dan peristiwa ini terjadi secara spontan.
Kemarin kelihatan berdarah banyak gitu, kegores.
Ini menjadi pelajaran berharga ya buat saya, karena saya juga tidak ingin menginginkan kasus ini terjadi.
Jadi saya siap menjalani semuanya.
Dalam detik.com, meski laporan telah dicabut, namun kepolisian tetap akan melakukan gelar perkara dan Saddil tetap berstatus tersangka.
Sudah jatuh tertimpa tangga.
Setelah tak bisa membela Persela Lamongan pada laga Jumat karena kasus dugaan penganiayaan.
Saddil pun tidak bisa ikut mengolah si kulit bundar bersama Timnas Garuda dalam Piala AFF 2018 di Singapura 9 November mendatang.
Asisten pelatih timnas Kurniawan Dwi Yulianto menyatakan,
Saddil dicoret dari daftar pemain lantaran telat hadir saat latihan.
Dan terkena sanksi disiplin.
Jadi Saddil dengan berat hati Coach Bima dan koordinasi dari semua staf.
Pelatih juga tidak akan kita sertakan di tim ini. Jadi tim kita tetap 23.
Karena apa? Terlepas dari permasalahan dia, dia tidak datang tepat waktu gitu kan.
Jadi bagi kita.
Disiplin adalah nomor satu.
Jadi permasalahan dia pribadi kita sangat menyayangkan dan berdoa berharap semua cepat selesai dengan baik-baik aja.
Karena dia masih muda, karirnya juga masih panjang.
Tapi ini juga sebagai pembelajaran buat semua pemain lah.
Indonesia bahwa sebagai pemain profesional seharusnya bisa menjadi role model buat adik-adik yang lain.
Saddil Ramdani dikatakan pemain paling sibuk bersama timnas Indonesia.
Ia satu-satunya pemain yang selalu dipanggil membela timnas.
Sejak tingkatan U19, U23, hingga tim nasional senior.
Hal ini tak lepas karena permainan impresifnya sebagai pemain sayap.
Dan beberapa kali Saddil tercatat melesakkan gol di gawang lawan.
Salah satunya saat laga lanjutan Piala Asia U19 melawan Qatar.
Saddil berhasil mencetak gol spektakuler dari tendangan bebas yang sangat indah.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
piff rumahnya sedang bergany